Setelah sukses di pertandingan eksebisi pada Asian Games 2018 lalu,
Electronic Sports atau e-sports terus mendapat perhatian pemerintah.
Ajang kompetisi e-sports terbesar di Indonesia pun segera digelar memperebutkan Piala Presiden.
Dilansir Detik Inet, Piala Presiden Esports 2019 dilaksanakan dalam dua tahapan.
Yaitu turnamen regional dan turnamen nasional.
Delapan kota di seluruh Indonesia, dari Palembang, Makassar, Bali, Surabaya, Bekasi, Solo, Manado, dan Pontianak.
Terpilih untuk menyelenggarakan event ini.
Kompetisi e-sports Piala Presiden yang pertama kali ini akan memainkan game Mobile Legends.
Babak kualifikasi diikuti 512 pemain dari masing-masing regional.
Selanjutnya tim terbaik dari 8 kota itu akan mengikuti bootcamp.
Dengan pelatih dan manajer ahli dari organisasi Liga Esports Indonesia, IESPL.
Setelah itu mereka yang lolos akan bersaing di babak grand final di Jakarta pada 30 dan 31 Maret 2019.
Yang akan dihadiri Presiden Joko Widodo.
Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi menyatakan, kompetisi ini juga dijadikan sebagai ajang.
Untuk mencari atlet e-sports yang nantinya akan mengisi pelatnas untuk SEA Games dan Asian Games mendatang.
Ke Federasi Sport Indonesia bahwa ini bagian dari.
Menyaring atlet yang masuk di Pelatnas menuju SEA Games 2019 dan Asian Games.
Mulai dilaksanakan pada 28 Januari hingga 19 Februari 2019.
Dengan menggelar eksibisi Mobile Legends All Stars.